Saudara, teman kuliah Kapten Timnas U23 Rizky Ridho menggelar aksi dukungan untuk Timnas dengan cara berkeliling kampus.
Dengan menyanyikan Yel-Yel Garuda di Dadaku, Rizky Ridho kebanggaanku, ku yakin semifinal pasti menang.
Para mahasiswa dan Sivitas Akademi Universitas Muhammadiyah Surabaya berharap Rizky Ridho ini mendapat atau dapat memberikan penampilan terbaiknya dalam lanjutan laga Piala Asia U23.
Rizky Ridho tercatat sebagai mahasiswa aktif semester 4 angkatan 2022 jurusan S1 Manajemen di Universitas Muhammadiyah, Surabaya.